Dalam forum itu, Maruf yang juga cawapres Joko Widodo menyatakan NU siap mendukung penuh pasangan Jokowi Maruf Amin pada Pilpres 2019.
Seperti kami kutip dari laman detik.com, menurut Ma'ruf, dukungan penuh NU merupakan komitmen dan tanggung jawab NU kepada bangsa dan negara.
Terlebih mendukung pasangan yang di dalamnya ada wakil NU. Hal tersebut disampaikan Ma'ruf di sebuah hotel di Mekah, Arab Saudi.
Maruf juga mengatakan dalam dinamika pemilihan sosok cawapres Jokowi, dirinya hanya bersikap pasif.
Di sisi lain, menurut Maruf, NU memberikan restu dan dukungan penuh kepada dirinya untuk maju dalam Pilpres sebagai cawapres dari NU yang dipilih calon petahana Joko Widodo.
Dan sudah ada Angga Dwi Putra yang siap dengan laporannya. Selamat malam, Angga.
Angga, bagaimana dengan hasil pertemuan?
Sekjen Partai Koalisi Indonesia Kerja tadi.
Selamat malam Yudi Yudawan.
Tadi sekitar pukul 11 siang hingga pukul 3 sore waktu Indonesia Barat ada sekitar 4 dari 9 sekjen yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Kerja.
Yang datang ke posko pemenangan di Jalan Cemara, kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Dan memang dalam pertemuan tadi.
Belum secara resmi seperti itu mengumumkan siapa-siapa saja nama yang akan masuk dalam tim kampanye nasional.
Namun sudah ditetapkan bahwa jumlahnya hingga saat ini sudah tercatat ada 112 orang yang nantinya juga akan terbagi dalam 11 direktorat seperti itu.
Ada Direktorat Perencanaan, kemudian ada Direktorat Media dan Media Sosial, ada Direktorat Bidang Relawan juga, dan masih banyak lainnya.
Dan memang nama-namanya yang banyak.
Sudah beredar sampai saat ini disebutkan oleh Hasto Kristiyanto sebagai sekretaris dari tim kampanye nasional.
Ada yang benar, ada yang salah.
Jadi media pun ketika bertanya langsung kepada Hasto belum mendapatkan jawaban pasti siapa-siapa saja nama yang sudah fix atau sudah tetap menjadi direktur dari 11 direktorat tersebut.
Namun yang pasti juga tadi ada sedikit gambaran soal siapa jurubicara.
Selama ini di media juga atau di masyarakat mengetahui bahwa akan ada.
100 seperti itu juru bicara, namun ditegaskan oleh Hasto hanya akan ada 7 juru bicara dan salah satunya adalah Sekjen atau Sekretaris Jenderal Partai Kebangkitan Bangsa Abdul Qadir Karding yang juga tadi hadir dalam pertemuan tersebut.
Dan 6 nama lainnya nanti akan diumumkan berikutnya.
Nah, 100 atau ratusan kemarin calon juru bicara yang juga sempat diberikan latihan itu nanti akan menjadi juru kampanye, terutama juga di bidang media sosial.
Salah satunya juga ada nama yang
Sempat ramai kemarin ya, ini Farhat Abbas yang merupakan juga politisi PKB.
Dan ketika ditanyakan kepada Farhat Abbas, memang dirinya mengakui bahwa dia bukan sebagai juru bicara, namun lebih kepada juru kampanye yang akan lebih banyak aktif di media sosial.
Jadi nanti akan ada perbedaan.
Karena untuk tim kampanye nasional yang jumlahnya tadi disebut oleh Hasto adalah 112, ini harus dilaporkan kepada Komisi Pemilihan Umum atau KPU.
Dan selambat-lambatnya satu hari jelang masa kampanye.
Atau pada tanggal 22 September nanti.
Sementara untuk juru kampanye yang juga jumlahnya pasti akan ada lebih banyak lagi.
Ini memang tidak perlu dilaporkan sebenarnya.
Namun tetap juga harus sesuai dengan koridor yang berlaku di peraturan KPU nomor 23 tahun 2018 tentang kampanye.
Jadi tentu saja akan ada perbedaan antara jurubicara dan juga juru kampanye seperti itu.
Termasuk juga nanti misalnya jika ada kepala-kepala daerah yang akan menjadi juru kampanye bagi
Pemenangan pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Ini juga sudah ada aturan-aturannya yang tercantum dalam peraturan KPU nomor 23 tahun 2018 tersebut.
Jadi inilah yang harus dilakukan oleh tim kampanye.
Baik itu dari kubu Jokowi Maruf ataupun dari kubu Prabowo Sandi.
Semua tim kampanye nasional, kemudian tim kampanye tingkat provinsi.
Bahkan hingga ke tingkat kota dan juga kabupaten ini semua harus dilaporkan kepada KPU supaya jelas seperti itu.
Ada koridor-koridor yang harus.
Ditaati dan harus diikuti oleh masing-masing tim kampanye pemenangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Baik, Angga, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Angga.